Halo, selamat malam.
Ya, Bang Novel, Presiden Jokowi ini sudah memberikan tenggat waktu hingga awal Desember 2019.
Kepada Kapolri Idam Aziz untuk mengungkap siapa dalang dibalik penyiraman air keras.
Yang dialami oleh Bang Novel.
Sekarang sudah tanggal 9 nih Bang, 9 Desember 2019, artinya sudah lewat dari tenggat waktunya.
Ya, begini Mbak, memang tentunya kita semua berharap bahwa setiap penyerangan kepada aparatur.
Apalagi yang dalam rangka berjuang untuk berantas korupsi ini terjadi, haruslah diungkap.
Termasuk serangan kepada diri saya.
Saya sudah beberapa kali dalam beberapa kesempatan mengatakan bahwa.
Tidak bolehlah dibiarkan setiap serangan yang terjadi.
Terhadap aparatur.
Karena kalau dibiarkan akan berulang.
Apalagi ini sifatnya adalah upaya untuk mengganggu pemberantasan korupsi.
Jadi saya kira haruslah dijadikan prioritas atau menjadi perhatian.
Saya kira begitu.
Ini sudah 4 kali Pak Presiden itu memberikan tenggat waktu.
Saya kira tidak perlu sampai yang kelima lah saya kira ya.
Ya, Bang Novel, hari ini tadi Presiden Joko Widodo juga sempat ditanya terkait dengan kasus ini.
Dia menyatakan, beliau menyatakan bahwa akan memanggil.
Kapolri ke istana.
Apakah kemudian Bang Novel melihat ini sebagai bentuk keseriusan?
Atau justru bentuk mengulur waktu atau seperti apa, Bang?
Ya, tentunya saya juga ingin berpikir positif.
Saya berharap semoga ini sudah menjadi hal yang.
Apa sudah digambarkan terjadi positif untuk bisa mengungkap ya.
Cuman saya juga ingin mengingatkan bahwa.
Tidak hanya terkait dengan serangan kepada diri saya pribadi.
Tetapi serangan kepada orang-orang KPK lainnya.
Juga harus diungkap.
Tapi saya kira apabila ini sudah menjadi langkah yang positif untuk mengungkap.
Dulu yang pertama adalah serangan kepada diri saya.
Tentunya ini hal yang positif.
Tapi kembali lagi harapan kita positif.
Semoga yang terjadi juga positif seperti yang kita harapkan.
Ya, kalau kita melihat perkembangan kasus ini ya Bang Novel ya, memang.
Bang Novel sendiri memandangnya apakah sudah ada kemajuan?
Sejak awal kasus ini diselidiki atau seperti apa, Bang?

Kemajuan tidak ada, saya nggak pernah mendengar apa pun.
Saya tidak pernah mendapatkan laporan tentang perkembangannya lagi.
Saya tidak pernah mendapatkan.
Jadi saya tidak tahu menahu sama sekali.
Cuman ketika Pak Presiden sudah menyampaikan hal positif untuk memanggil Pak Kapolri.
Saya kira saya melihat ini sebagai hal yang positif.
Tentunya di tengah dari keadaan sekarang ini yang tentang.
Ada masalah-masalah dalam yang kita bisa lihat sebagai isu pelemahan.
Pemberantasan Korupsi.
Tentu hal ini menjadi hal yang positif di tengah dari isu isu itu.
Ya, Bang Novel terakhir nih Bang.
Bagaimana atau seberapa optimis Bang Novel kasus ini bisa terungkap?
Dan menurut Bang Novel, apa yang sebenarnya menjadi penghambat dari terungkapnya kasus ini?
Kalau hambatan cuma masalah kemauan saja, Mbak, saya kira.
Jadi apakah saya akan berpikir optimis atau tidak itu tergantung dari.
Apakah Pak Presiden benar-benar memberikan.
Dukungan untuk bisa mengungkap ini apa tidak.
Sepanjang Pak Presiden itu memberikan dukungannya yang serius, tentu saya optimis.
Tapi kalau ternyata dukungannya itu tidak serius, ya saya tidak yakin akan diungkap. Baik, terima kasih banyak Bang Novel Baswedan, penyidik senior KPK yang sudah berbincang langsung bersama kami di sini.